Itu, lempar dulu.
Eh, itu ada ulet, ada ulet.
Di mana? Eh, serius? Vino, gue takut banget sama ulet. Ulet di mana?
Loh, kenapa, Nat?
Lo mau datang ke sini malam-malam.
Habis gue gak tahu lagi mau curhat sama siapa.
Lo kenapa? Berantem lagi sama Fanya?
Gue. Ternyata gue sama mamanya itu beda ibu.
Apa? Beda ibu?
Nya. Nya yang selama ini nyembunyiin itu semua dari gue.
Mereka jahat banget.
Pantesan aja lu gak mirip sama Vanya.
Ih, nyebelin banget sih. Lo tuh kenapa sih sedikit aja
Gak pernah bisa serius.
Udahlah, jangan sedih lagi.
Gue tuh lebih seneng lihat Nadia yang ceria, pecicilan, sama sok tau.
Pakai masuk ke klub fotografi di sekolah lagi.
Kamera aja nggak punya.
Ih, gak lucu.
Kok gak lucu? Gue selalu lucu.
Gak, lu aneh, jayus.
Ih, enak aja.
Masih kaku aja bilang gue lucu.
Iya, ya Allah, ke mana sih lo bikin cemas.
Orang tua aja.
Anovanya kagak.
Ini aku nangis kayak gini, siapa yang meninggal?
Lo tuh ya, kerjanya keluyuran aja jam segini baru pulang.
Adek lo no si Nadia.
Nadia meninggal.
Lo tuh sembarangan aja ya kalau ngomong.
Makanya kalau Nyak ngomong belum kelar itu jangan dipotong.
Nah, dia akhirnya nemuin foto itu, Van.
Nah sekarang dia pergi dari tadi sore kagak pulang-pulang.
Fani jadi gak enaknya.
Isinya pasti suruh Kak Fajar nanyain gue ke lo.
Loh, kok apaan sih?
Wajar dong kalau dia khawatir.
Vanya sampai kapan pun gak akan pernah jadi kakak gue, ngerti?
Emang lu beda ibu sama dia?
Tapi kan satu bapak sama Fanya.
Lagian, lo kenapa sih bisa sampai benci banget sama Vanya?
Kalau lu bisa bangga dengan diri lu sendiri.
Tanpa ngelihat kekurangan lo.
Gue bisa jadi diri gue sendiri.
Kalau selama ini gue selalu dibanding-bandingin sama Vanya.
Nah, itu dia.
Harusnya lo bisa buktiin dong ke orang-orang yang suka ngebandingin lo.
Kalau lo gak sejelek yang mereka kira.
Lagian, kalau misalkan gue suruh milih antara lo sama Vanya.
Ya gue pasti milih.
Girl.
Gue tuh lebih seneng lihat Nadia yang ceria, pecicilan, sama sok tau.
Widih, lagi galau makanya masih kuat aja ya.
Ngomong biasa aja. Otak lu aja tuh macem-macem. Nafsu makan.
Oh ya, lu udah baikan belum sama Vanya? Gua sama Kak Vanya nggak akan pernah baikan. Karena gue sama
Itu musuh bebuyutan, ngerti lo? Gimana sih kakak sendiri? Lu jadi orang tuh keras kepala banget.
Bodo amat. Tapi gue ingetin sama lu. Suatu saat lu pasti akan butuh si Vanya itu. Karena dia itu kakak lu.

Ya ampun, Vino, tangan lo kenapa? Ini pasti gara-gara kemarin gue nibanin lo ya?
Ngomongnya pelan-pelan, anak-anak pada ngeliatin.
Iya, ini gara-gara kemarin.
Makanya jadi cewek jangan pecicilan.
Tapi sumpah, gue gak nyangka banget kalau bakalan kayak begini.
Maaf banget ya, Vin ya.
Ah, nggak semudah itu.
Dan sekarang ikut gue ke kantin.
kita mau nguas suapin ya
gw programs gaan pajak
eh kapan irin tuh
kalau engkau baru denneng bahas diistri pulang don
oh gini piru belum mediakan uang
kak barat apa lucu ikuti ukuran gamenya
uang transformsnya lu mau poser gimana sih
lu mulai perut eumetan bangun
Semakin didiemin, semakin kurang.
Pokoknya gue harus bikin perhitungan.
Makasih ya.
Gue ke toilet bentar ya, bersihin baju gue.
Eh, cewek culun, gue mau bikin perhitungan sama lo.
Ya ampun Gina, lo tuh gak ada puas-puasnya yang ngebully gue.
Ya gue terpaksa ngelakuin ini karena lo gak bisa jauhin Vino.
Asal lo tau ya, Vino itu ngedeketin lo ada maunya.
Gak usah fitnah, Vino itu beda sama Alden. Dia tuh gak kayak begitu.
Vino sendiri kok yang bilang sama gue dia lebih memilih gue daripada Kak Fanya.
Ih, lu tuh ya kegeerannya gak ketulungan.
Ya gak mungkin lah cowok seganteng Vino mau sama cewek culun kayak lo.
Tuh, lihat aja penampilan lo kayak gini.